Jadi saya rasa Bellingham dan Mbappe akan cenderung lebih diuntungkan dibanding Haaland.
Ada satu ayat yang mungkin secara singkat saya boleh katakan.
Jadi pusat perhatian, menerima pujian.
Dan juga memandang wajahnya.
Masih belum cukup untuk membuat mereka.
Tempat yang lebih tinggi. Apa kabar Ayura? Puji Tuhan, kabar baik. Mudah-mudahan tetap sehat walafiat dan tetap bersukacita di dalam menunggu hari Maranatha.